Abis itu mau bawa kursi pantai, payung, kapal pesiar.
Terus apa lagi ya? Pokoknya semua alat-alat pantai.
Ha, just bawa.
Aduh, Princess Lia, ngapain bawa banyak-banyak?
Tadi kan kata Ustazah Nurul tuh bawa yang penting-penting aja.
Ngapain pakai bawa kapal persiar segala?
Itu kan udah penting semua untuk Prinses Lia.
Udah sih, ikutin aja.
Alamin. Ustaz secara pribadi maupun.
Sebagai pengurus pondok pesantren.
Kunanta ini ingin mengucapkan terima kasih banyak sekali.
Atas segala partisipasi kalian dan kerja sama kalian.
Dalam acara sunatan masal di Pondok Pesantren Kunanta ya.
Walaupun tadi sempat ada trouble di odong-odong.
Tapi secara keseluruhan acara ini berjalan dengan lancar.
Dan acara lancar ini pun berkat maunah.
Pertolongan dari Allah Subhanahu wa.
Atas kerja keras kalian ya.
Sekali lagi selamat kepada para panitia.
Kami ucapkan selamat.
Baik, sekarang silakan untuk menikmati hidangan yang sudah disediakan.
Makanlah sebelum lapar.
Dan berhentilah sebelum kenyang.
Dan jangan lupa baca doa dulu.
Pak Ustadz diinin, Pak Ustadz.
Ustadz Musa lupa deh.
Mungkin ini saatnya kita buat pergi. Ayo.
Keburu Ustadz Musa itu ingat kembali.
Terus kita dihukum.
Aduh, aduh, aduh.
Ngapain sih dukung?
Ngeri. Jangan berisik. Udah yuk.
Pada mau ke mana nih?
Kayaknya ada yang lupa sama sesuatu deh.
Betul tenan kata Haikal.
Pak.
Trio Bemo kembali ke tempat kalian.
Sedikit lagi kalian bergerak.
Maka hukuman untuk kalian akan Ustadz tambah. Mau?
Nah, ya, Ustadz nggak lupa ya.
Sekarang kalian makan dulu.
Kalian laksanakan hukuman dari Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Kalian tahu kan hukumannya?
Kalian masih ingat kan?
Apa yang diajarin Mr. Sergei.
Kita harus tendang tepat sasaran.
Oh, kok itu Ismail masih uing tenan.
Kalau itu sih, oh masih inget kal.
Sebelum kalian yang nendang, biar Kapten Haikal dulu yang nendang.
Oh, ya iya lah, aku tenan duluan.
Satu, dua, tiga.
Satu.
Anak-anak, makanya lain kali kalau main bola itu hati-hati ya.
Jangan sampai mencelakakan orang lain.
Tapi jangan dihukum, Ustaz.
Nanti kalau dihukum bisa amjong, Ustaz.
Oh, betul tenan.

Saya nggak tahu.
Udah selesai teriak-teriaknya?
Nah, nanti diingat, kalian itu nggak boleh bawa barang yang berlebihan. Jadi bawanya yang seperlunya aja. Terus.
Kita itu bukan hanya jalan-jalan, tapi tadabur alam. Fahim tuh? Nah, sekarang kalian lanjut main.
Tapi ingat nanti jam 8 ke masjid untuk sholat duha. Pinter. Ya, Ustazah pamit. Assalamualaikum.
Ayo Lilis sini.
Lebih baik kita ke kamar. Abis itu kita siap-siapkan barang buat ke pantai besok. Oke.
Nanti kita pulang ke rumah Prinses Lia dulu ya.
Emangnya kita kenapa sih, Princess, harus pulang ke rumah Princess Lia dulu? Aduh.
Najwa masih aja sih nanya. Incis Lia.
Mau ke rumah itu mau bawa alat-alat untuk ke pantai, girls. Masih aja nggak ngerti.
Pertama mau bawa sunblock, terus mau bawa kacamata Ray-Ban. Abis itu mau bawa kursi pantai, payung, kapal.
Pesiar, terus apa lagi ya pokoknya.
Semua alat-alat pantai.
Aduh, Princess Lia, ngapain bawa banyak-banyak? Tadi kan kata Ustazah Nurul tuh bawa yang penting-penting aja.
Ngapain pakai bawa kapal persiar segala?
Itu kan udah penting semua untuk Prinses Lia.
Udah sih, ikutin aja.
Baik anak-anak, Ustadz sebenarnya ada berita penting untuk kalian ya.
Jadi besok kita akan tadabur alam.
Iya.

Nah, kali ini.
Kita tadabur alamnya ke pantai.
Yeay, tepuk tangan dong.
Itu nggak kena nepoknya.
Aduh, ini pasti gara-gara kepala saya masih pusing kena bola tadi itu.
Masih sakit, Ustaz?
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Ini berapa, Ustadz?
32.
Cuma kepala saya pusing.
Ya udah, anak-anak ya.
Jadi jangan lupa persiapkan perlengkapan kalian untuk di sana ya.
Karena kita di sana akan menginap ya.
Segala makanan, baju kalian jangan lupa semua dibawa.
Dan kita ingat di sana tidak hanya bermain.
Tapi kita untuk tadabur alam ya.
Jadi kita nggak boleh main-main di sana.
Ya udah, sekarang kalian boleh kasih tahu teman-teman kalian yang lain ya.